Rika yang pernah jalan sama si Tisna itu?
Yang dia gebet, Bang, mau nikah.
Saya jadi kepikiran, Bang. Kira-kira dia butuh catering gak ya?
Kan lumayan, Bang, jadi proyek saya.
Kata bapak saya, laki-laki nggak boleh menangis.
Bunga, apa perlu ya aku minta maaf sama ibu kamu?
Jangan. Nanti kok Oma diusir dari rumah.
Hmm, yaudah deh.
Kalau itu mau kamu.
Ya udah deh kalau gitu, aku balik kelas dulu ya.
Nanti kita ketemu lagi.
bunga sampai jumpa

Kita kompak ya.
Salah apa ya?
Gak ada yang salah.
Saya cuma mau nanya.
Kata Ojak, Potati dapat kabar Rika mau nikah.
Potati tahu dari mana?
Bu Nur tahu dari mana?
Kang Tisna sedih.
Enggak, cuman enggak gembira aja.
Iya. Emang kenapa?
Mau tau aja, apa mau tau banget?
Mau tahu banget, banget, banget.
Tadi Tadi dia bilang sih. Dia bilangnya sih.
Eh, Tisna, daripada lu ngantuk begitu mendingan ngopi, Tis.
Saya nggak ngantuk, Pok.
Terus kenapa lu lesu begitu?
Ah, jangan-jangan karena bini lu belum nelpon lu lagi ya?
Kali ini bukan cuma itu.
Tadi ada kabar Neng Rika mau menikah.
Wah, ini gegana, Tis.
Gegana itu apa?
Gelisah, galau, dan merana.
Berarti saya sudah terkena pasukan gegana.
Pagi siang selalu tertekan.
Gelisah, galau, dan merana.
Nih, buat lu.
Aku yang jualan.
Horas, Bang Patar.
Kenapa sih Tisna?
Oh, Rika anak baru di kampung ini.
Rika yang pernah jalan sama si Tisna itu?
Yang dia gebet, Bang, mau nikah.
Saya jadi kepikiran, Bang. Kira-kira dia butuh catering gak ya?
Kan lumayan, Bang, jadi proyek saya.
Kata bapak saya, laki-laki nggak boleh menangis.
Tapi saya udah gak kuat nahan lagi.
Jangan kau menangis.
Bagi perantauan macam aku, pantang menangis.
Kau lelaki, aku lelaki.
Tak boleh kita menangis.
Selama janur belum melengkung.
Ada kesempatan kau untuk menipu.
Tapi saya nggak pede mau menikung.
Wajah saya pas-pasan.
Terus jaket saya bikin orang kebauan.
ayah bagus banget sih sih
Bolehin. Ya makanya lo kerjanya diem diem.

Maaf deh bang, kita kembali lagi ke pangkalan.
Kata teman saya, dia nggak ada di rumah.
Ah, kita mesti bermodal dulu dong.
Nggak usah, Bang, kita pinjam aja sama emak.
Katanya emak nggak boleh tahu kalau lo kerja.
Sekarang lo malah mau minjem alat-alat beras pengantin.
Iya, Tati juga bingung, Bang.
Gak usah takut kali.
Datang lagi satu orang cupu.
Pur, saya keren kan?
Kalau jalan lihat-lihat, Tis, Tis.
Gerobak aku lecet nih.
Katanya Neng Rika mau.
Terima kasih ya, Kakak.
Neng Rika melanjutkan yang tadi.
Saya mau bertanya sesuatu.
Apa bener Neng Rika mau.